Saudara, 7 orang tahanan Kejaksaan Negeri Cianjur, Jawa Barat kabur dari gedung pengadilan.
Dengan cara menjebol tralis kamar mandi ruang tunggu tahanan.
Tahanan ini kabur usai melaksanakan sidang di Pengadilan Negeri Cianjur.
Tujuh orang tahanan melarikan diri diduga dengan cara membobol tralis kamar mandi.
Yang berada di ruang tunggu tahanan Pengadilan Negeri Cianjur.
Ketujuh tahanan tersebut kabur usai melaksanakan persidangan di Pengadilan Negeri Cianjur.
Belum diketahui identitas dan kasus yang menjerat 7 tahanan ini.
Namun beberapa dari mereka merupakan tahanan kasus tindak pidana pencurian.
Kapolres Cianjur menyebut pihaknya kini membentuk tim yang bekerja sama dengan Pengadilan Negeri.
Dan juga Kejaksaan Negeri untuk melakukan pengejaran tahanan yang kabur.